Ini pasti.
Kita apain enaknya?
Bukannya jawab, malah ikut-ikutan.
Aku sang pangeran.
Aku
Ya emang sepeda.
Lu kira apaan?
Itu tuh sepedanya Rama.
Balas dendam jilid 2 kan?
Jilid 2 kan balas dendamnya?
Ah, cepetan ah. Ini kan bukunya.
Banget.
Ketawa lagi lo.
Lagi kaki pakai di situ sih. Why?
Mau apa lu?
Jadi orang tuh gak usah niruin omongan orang.
Hah? Jangan.
Sepeda lu itu ya jatuh.
Karena emang sepeda lu tuh butut.
Evi, kamu jalan duluan ya.
Aku mau lihat sepedaku bentar aja.
Mulu dong. Ah.
Udah dikasih protes aja.
Kan bosen makan roti mulu.
Ya udah sini kalau lu bosan, mendingan banget.
Enggak.
Katanya bosen ya.
Gue nggak mungkin.
Oh iya, ketinggalan.
Lagi sepatu pakai lepas-lepas ya.
Ntar ketinggalan.
Kalian pasti bertanya-tanya, siapa sih ibu ini?
Ibu adalah guru baru kalian.
Dan mulai hari ini akan mengajar di kelas ini.
Sebelum kita mulai pelajaran,
Ibu akan memperkenalkan diri dulu.
Nama Ibu adalah.
Bukan selfie.
Tapi Ibu Selvi.
Oh, Bu Selvi.
apalagi ada perempuan ini saya tekstur jadi ibu saya mothers persona e sembilan
Alex? Belum datang, Bu. Aryadi? Saya, Bu.
Kalian tidak boleh sering-sering bolos sekolah ya.
Apalagi kalian juga tidak boleh terlambat ke sekolah.
Sama aja belum datang, Bu.
Yang hari ini tidak hadir adalah
Ariel dan juga
Ada yang tahu ke mana mereka hari ini?
Kenapa mereka tidak masuk?
Mereka pasti masuk kok, Bu.
Cuman mereka telat aja.
Nama panggilannya aja Kak Tete.
KTT? Apa itu?
Komplotan tukang telat.
Kita mulai pelajaran kita hari ini ya.
Thank you.
Ayo.
Anak-anak dicatat.
Wah, kaget Ibu.
Ibu kira ada kambing masuk.
Sebutkan satu persatu nama kalian.
Dan kenapa kalian terlambat?
Tadi habis dari kamar mandi sakit perut.
Saya Ariel, Bu.
Dari kamar mandi juga sakit perut.
Dan kenapa kamu terlambat?
Saya juga tadi sakit perut, Bu.
Dari kamar mandi juga.
Kalau sakit perut?
Kalian harus ke dokter. Udah sehat ya.
Ganggu saudara.
Ketahuan ya kalian berbohong?
Ibu harus menghukum kalian.
Agar kalian tidak mengulangi kesalahan kalian.
Ibu masih gitu sih.
Ya.
Gitu sih.
kalau begitu sih
Alasan sakit perut.
Kalian sadarkan kesalahan kalian?
Tidak boleh datang terlambat.
Sekarang ulangi perkataan Ibu.
Untuk tidak akan telat lagi.
Lagi dan.
Dan berbohong.